Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Akibat proyek atap kolam renang ambruk.
Seorang pekerja di Malang tewas dan 5 lainnya terluka.
Evakuasi sempat berjalan dramatis saat salah satu korban terjepit besi penyangga atap.
Beginilah proses evakuasi seorang pekerja bangunan.
Yang tertancap besi atap proyek pembuatan kolam renang.
Di areal Stadion Kanjuruhan Kepanjen Malang, Jawa Timur, Selasa siang.
Tim evakuasi dari PMI Kabupaten Malang.
Dan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Malang.
Dengan susah payah mengeluarkan seorang pekerja proyek.
Yang terjepit besi tiang penyangga bangunan.
Yang berada di atas ketinggian 30 meter.
Evakuasi yang berlangsung lebih dari 1 jam ini.
Akhirnya berhasil mengeluarkan korban.
Setelah besi yang menjepit tubuhnya dipotong menggunakan mesin.
Diduga kuat ambruknya rangka atap bangunan saat pekerja berada di ketinggian.
Lebih disebabkan terjangan.
Angin kencang. Box dari Ericsson sendiri rubuh. Ini rencana pemasangan atap.
Dalam insiden ini, selain satu orang pekerja tewas di lokasi kejadian,
Lima pekerja lainnya mengalami luka berat.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Kanjuruan Kepanjen.
Untuk mendapatkan perawatan intensif.
Sementara aparat kepolisian Resor Malang.
Masih melakukan penyelidikan atas tragedi runtuhnya.
Menata proyek pembuatan kolam renang tersebut.
Abdul Malik, Malang.